Kepadatan arus balik kendaraan terjadi di ruas tol Cipali, Subang, Jawa Barat.
Tingginya jumlah kendaraan serta tidak diberlakukannya one way atau satu arah.
Membuat arus kendaraan tersendat dan padat di sejumlah titik.
Kemacetan terjadi sepanjang ruas tol Cipali, Subang, Jawa Barat.
Kilometer 103 wilayah Kalijati, Subang.
Kendaraan padat dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Karena adanya penumpukan di res area kilometer 101 jalur B Tol Cipali Subang.
Tidak adanya pembatasan waktu istirahat di rest area.
Serta kembali beroperasinya truk besar Sumbu 3.
Membuat arus kendaraan bertambah padat.
Diperkirakan kepadatan arus balik di Tol Cipali akan terjadi sepekan usai Lebaran.